Lah, ya kan? Itu dia. Kayaknya ada udang di balik bakwan. Nggak pakai cabai lagi. Apalagi sih Pak Jaya? Kan biar berbarengan gitu loh.
Kok pakai udang di balik bakwan? Emang Pak ini jual bakwan? Kau. Pak Togar, Bu Dia, Pak. Iya.
Iya. Iya, Ra, iya. Iya, nanti kami datang ya. Thank you ya, Ra. Ya. Nanti langsung ku jemput lah ibu dia kan.
Pangeran. Ada diskonnya itu pasti. Tidak akan balikan sama mantan.
Apalagi bentukan mantan gue tuh kayak lu. Oh iya. Iya. Terus kenapa nggak mau nyanyi?
Siapa yang takut? Eh, denger ya, Mike, gue itu cuma.
Cuma apa? Kan aku udah bilang sama kamu.
Kalau kamu gak mau balikan lagi sama aku, gak apa-apa, Neng.
Kita masih bisa jadi temen.
Emang temenan itu nggak boleh nyanyi bareng?
Nggak boleh duet bareng gitu?
Ya, anggap aja kita ini dikasih rezeki sama Tuhan.
Rezeki bareng-bareng gitu loh.
El, tapi apa yang dikatakan Mike itu ada benarnya juga.
Kalian itu kan berteman, jadi harusnya memang saling support.
Lagian ya El, kalau di dunia seperti ini.
Kamu tuh harusnya nggak boleh baperan dan harus profesional.
Lagi pula juga niatnya Mike ini baik kok.
Gak apa-apa kok, kalau nggak salah.
Yakin? Berarti gue dimaafin dong.
Iya, kan gue udah bilang lo gak salah.
Jadi gak ada yang perlu minta maaf dan gak ada yang perlu dimaafin.
Mungkin kemarin gue aja yang baperan.
Oke, kalau lo berpikiran seperti itu.
Berarti gue boleh minta lu senyum?
Nah gitu kan cantik.
Duh, siapaan sih lo?
Oh ya, buku LKS Matematika yang kemarin lo pinjem dibawa nggak?
Oh, ada kok di tas.
Di dalam tas juga mungkin.
Enggak, gue gak pernah naruh kunci motor di tas.
Jangan-jangan ketinggalan di motor lagi.
Yaudah coba cek dulu deh.
Yaudah nih titip tas gue ya.
Itu cashnya di dalam.
Ini kotak kado buat siapa?
Apa Davin mau kasih hadiah buat gue?
Kok isinya aksesoris idol Korea?
Setahu gue yang suka aksesoris idol Korea kayak gini kan cuma Rara.
Jadi ini kado buat Rara.
Tasya. Kok main
Aja sih. Lo kenapa?
Kado buat Rara.
Lo tau dari mana?
Gue liat ada kotak ungu di dalam tas lo.
Isinya Korea apalah.
Ya, itu kan cuma kado.
Tasya, wajar dong kalau orang ulang tahun gue kasih kado kan?
Bukan berarti gue belum move on dari Rara.
Kalau menurut lo itu wajar.
Gak apa-apa, Vin. Santai aja.
Tapi menurut gue, itu tandanya lo belum move on dari Rara.
Dan lo gak berusaha untuk move on.
Gue berusaha, Tasya.
Harusnya tadi gue gak suruh Tasya buat ambil bukunya sendiri di tas gue.
Dia jadi lihat kado gue buat Rara deh.
Permisi, Pak, Bu.
Ada apa, Ra?
Ai tumben, ada apa?
Ini Pak, Bu, Rara mau ngantar undangan.
Undangan ulang tahun saya, Pak Togar. Oh.
Saya pikir undangan titik-titik.
Iya, saya juga berpikir.
Udah acaranya kapan, Ra?
Malam ini, Bu.
Iya, Pak Togar, Pak Jaya wajib hadir ya? Iya.
Zahra, tapi sepertinya ibu nggak bisa datang, Ra.
Masa Bu Dia gak datang sih?
Nanti Rara sedih banget loh, Bu, Ibu gak bisa datang.
Ya udah deh, ibu usahain ya.
Nggak apa-apa deh, Bu, yang penting Ibu dia datang.
Nanti aku yang jemput ibu dia.
Kita langsung kita mainkan lah ya kan, ya kan?
Pak Jaya kenapa sih Pak Jaya?
Ya udah, Ra, tapi ini ada dress code-nya ya?
Oh iya, dress code-nya warna ungu ya, Pak, Bu.
Aduh ya, mang kenapa sih nggak pakai baju yang
Itu baju favorit saya itu dia.
Pak Togar tuh gimana sih? Ini kan ulang tahunnya Rara.
Masa Pak Togar yang nentuin?
Kalau saya macam mana lah aku bilang ya.
Saya terserah ibu dia.
Kalau ibu dia berangkat.
Ya aku juga sudah pasti siap lah berangkat.
Ih, Pak Togar masa terserah saya sih?
Kayaknya ada udang di balik bakwan.
Nggak pakai cabai lah.
Apalagi sih Pak Jaya?
Kan biar berbarengan gitu loh.
Kok pakai udang di balik bakwan?
Emang Pak ini jual bakwan?
Pak Togar, Bu Dia pasti saya.
Ke kelas dulu.
Iya, Pak, makasih.
Nanti langsung ku jemput lah ibu dia kan.
Paham ya.
aku suka kan
Kenapa harus papasan sama Opa Davin sih?
Padahal saat ini Opa Davin adalah orang yang paling pengen gue hindarin.
Tapi kenapa malah ketemu terus?
Aduh, gue harus bersikap biasa di depan Opa Davin.
Apa keputusan gue buat jalanin hubungan sama Tasya itu salah ya?
Karena sampai sekarang.
Gue gak bisa ngelepasin perasaan gue buat Rara.
Annyeonghaseyo, Rara. Annyeong, Ardi. Kagetin aja. Gue liat-liat kayaknya udah makin jago di bahasa Korea.
Berkat saran lo tuh, gue download aplikasi, gue pelajarin.
Oh, begini ya cara pengucapannya.
Jadi gue sekarang makin pintar bahasa Koreanya.
Aigo, berarti ada satu kosakata yang pasti lo hafal dong.
Tentu dong Rara.
Cek lagi ya kata-kata yang lain ya.
Ternyata ini cara Ardi buat ngedeketin Rara.
Dengan berlagak suka Korea juga.
Aigo, berat banget rasanya terus-terusan nyuekin Opa Davin.
Lagian Opa Davin juga udah jadian sama Tasya.
Rara, kok bengong? Ayo, enggak.